Masa dari Organisasi Pelajar Islam Indonesia serta Persatuan Islam Persis Cianjur.
Kamis pagi Long March menuju Jakarta untuk mengikuti aksi 2 Desember.
Mereka mengaku harus berjalan kaki karena seluruh penyedia jasa bus menolak untuk disewakan.
Hujan yang mengguyur wilayah Cianjur Kamis pagi tidak menyurutkan massa dari Organisasi Pelajar Islam Indonesia.
Serta Persatuan Islam Persis melakukan aksi long march menuju Jakarta.
Rencananya mereka akan bergabung dengan massa lainnya dari berbagai daerah pada aksi 2 Desember di Monas.
Mereka sengaja berjalan kaki menuju Jakarta karena seluruh penyedia jasa penyewaan bus di Cianjur menolak untuk disewa.
Insya Allah kita sampai ke Monas dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Berapa rombongannya, Kak? Sekitar dari gabungan 50, Bandung 10, Barusan ada yang gabung lagi terus-menerus. Ya. Insya Allah kami akan sampai ke Monas dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata semua PO yang
Dan yang sudah deal pun itu membatalkan.
Jadi kami lihat itu tidak sampai ke daerah.
Ini akan tetap berjalan.
Akan tetap berjalan.
Massa dari Cianjur ini akan melalui jalur puncak.
Dan kemudian bergabung dengan massa lainnya di wilayah Bogor.
Untuk menuju Jakarta.
Gani Aris, Cianjur.